Sidang kayak kayak di film-film gitu yang depannya ada jaksa penuntut umum apa gitu kan. Kayak di film-film itu. Terus nanti keluarganya marah-marah. Iya. Diketok palu ya kayak gitu, pikirannya kayak gitu, takut juga. Katanya cuma duduk-duduk aja. Iya, ngobrol-ngobrol biasa. Iya. Ternyata ya nggak ada. Nggak ada. Ramah-ramah ya biasa aja. Kayak gini lah. Mereka berusaha biar kita juga nyaman gitu kan. Nggak yang tertekan, diinterogasi gitu, nggak. Katanya pilihan ada di tangan kami. Ya.

Menarik dan memaksa.
Untuk melakukan yang tak ingin sebenarnya dilakukan.
Aparat penegak hukum adalah sasaran empuk dunia godaan. Ya, sebentar, Bu. Saya cek dulu makanannya, Bu. Setiap makanan yang dibawa pengunjung harus kita periksa.
Yang dilakukan aparat penegak hukum. Bisa saja terjadi. Selamat siang, Bu. Siang. Ada apa, Pak? Bu, tadi ada keluarga terdakwa Reza mau ketemu Ibu. Kan nggak boleh ketemu sama jaksa. Dia minta diringankan tuntutannya, Bu. Halo, Satuan Kerja Bidang Intelijen dan
Bidang pengawasan dalam rangka mencegah potensi pelanggaran oknum kejaksaan maupun dalam rangka menindak tegas setiap pelanggaran disiplin bersama.
Memperkuat dan mempercepat kinerja dalam hal penyajian.
Informasi, akurasi, dan kecepatan bertindak menyelesaikan setiap
Dugaan pelanggaran disiplin, senapas dengan arahan Presiden Republik Indonesia pada
Pembukaan rapat kerja Kejaksaan Republik Indonesia.
Tahun 2020 bahwa kejaksaan adalah wajah penegakan hukum.
Indonesia. Laporkan jika ada pegawai.
Kejaksaan yang melakukan penyimpangan. Semua ada pada diri kita. Berubah bukan karena alasan yang dipaksakan. Berinovasi menjadi motivasi, bukan manipulasi. Dengarkan suara hati, bukan godaan negosiasi. Halo, Satgas 53, ada yang bisa kami bantu?
Cepat, tepat, tegas.
Menuju kejaksaan yang bersih.